Apa jadinya jika menaiki mobil mini unik dan klasik ini sambil mengitari lingkungan rumah Anda?
Apalagi di akhir pekan, wah tentu asyik ya.
Kendaraan unik ini adalah hasil karya kreatif dari sekumpulan orang di kawasan Pondok Aren, Tangerang Selatan.
Berasal dari mesin bermotor ATV 125 cc yang dimodifikasi dengan sejumlah mesin lainnya seperti mesin genset.
Herman dan sejumlah rekannya berhasil menciptakan satu unit kendaraan mini yang memanjakan mata ini.
Bahkan karya custom mobil ini telah ikut dan dipamerkan dalam berbagai acara nasional.
Seperti Gaikindo Indonesia International Auto Show atau GIIAS.
Serta Indonesia International Motor Show atau

Tapi bagaimana proses pembuatannya?
Hal yang pertama adalah bentuk yang diinginkan.
Bentuk rangka harus kuat dan kokoh hingga sanggup menopang keseluruhan bodi mobil.
Nah, di proses inilah perakitan awal dimulai dengan saling menempelkan besi hollow sebagai rangka dasar.
Untuk tahap awal ini, Herman mengaitkannya dengan magnet.
Jika bentuk serta ukuran sudah sesuai dan seimbang.
Baru besi dilas.
Nah, ini juga menjadi salah satu proses yang penting dalam perakitan ini.
Karena sebelum nantinya dilas dan dirakitkan antar batang besi.
Ini juga adalah proses untuk melihat apakah sudah sejajar dan sama sisi-sisinya.
Dan ini menggunakan magnet ini.
Jadi nanti tidak salah ketika sudah dilas dan sudah menempel.
Baru setelah seluruh rangka terangkai.
Proses pembuatan bodi mobil dimulai.
Sketsa yang sudah digambarkan pada karton lalu dipindahkan ke plat besi sebagai bahan dasar bodi.
Sambung kembali dengan las dan dihaluskan dengan mesin gerinda.
Rangkaian pekerjaan selanjutnya adalah pengecatan dan penambahan sirkuit listrik.
Diakui oleh Herman, apa yang dilakukannya ini otodidak.
Ia memang sudah menyukai mobil klasik sejak dulu.
Karena kesukaan inilah, ia lalu memberanikan diri untuk membuat mobil impiannya.
Meski hanya dalam bentuk mini.
Ya jadinya otodidak aja, Bang.
Awalnya bikin sama istri, temenin berdua, bikin jadi 2 unit.
Saya ingin laku, terus lama-lama ke sini saya ngajak teman-teman yang ahlinya dah.
Ibarat kata yang punya kemampuan dan hobinya sama gitu.
Akhirnya kita ya kerja bareng-bareng aja.
Memasuki tahun kedua,
Herman telah membuat sekitar 15 mobil custom.
Pesanannya tak hanya dari Jakarta, tapi juga dari kota besar lainnya di Indonesia.
Satu mobil custom buatan Herman dan rekannya ini dihargai mulai dari 50 hingga 100 juta rupiah.
Oke, setelah semua selesai, saatnya saya mencoba mobil custom unik ini.
Meski kecepatan maksimalnya mencapai 60 km per jam,
Namun mobil custom ini hanya bisa digunakan pada lingkungan sekitar rumah saja ya.
Jangan Anda bawa sampai ke jalan raya karena tentunya melanggar peraturan lalu lintas.
Bram Herlambang, Indra Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.